Istilah justice collaborator santer terdengar khususnya dalam penanganan kasus pidana tertentu.
Istilah tersebut didapat dari Konvensi PBB Anti Korupsi tahun 2003 pasal 37.
Yang disahkan menjadi Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2006 di Indonesia.
Definisi justice collaborator adalah seseorang yang bersedia bekerja sama.
Dalam penyelidikan atau penuntutan dengan penegak hukum.
Untuk mengungkap suatu tindak pidana yang terorganisir.
Tindak pidana yang dimaksud seperti kasus pembunuhan, korupsi, dan terorisme.
Untuk menjadi seorang justice collaborator ada syarat yang wajib dipenuhi.
Salah satunya dia bukan pelaku utama atas tindakan pidana yang bergulir.
Justice collaborator harus mengakui kejahatan atau perannya dalam kasus kejahatan tersebut.
Dan bersedia bersaksi dalam pengadilan.
Di Indonesia, justice collaborator diatur dalam sejumlah peraturan perundang-undangan.
Di antaranya Undang-Undang Nomor 31 Tahun 2014 tentang Perlindungan Saksi dan Korban.
Surat Edaran Mahkamah Agung Nomor 4 Tahun 2019.
Dan peraturan bersama Menteri Hukum dan HAM, Jaksa Agung, Kapolri, serta KPK.
Peran justice collaborator dikategorikan sangat berbahaya.
Karena berdasarkan keterangannya kasus pidana bisa terungkap.
Saksi justice collaborator ini akan mendapat perlindungan dari Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban atau LPSK.
Di Indonesia ada beberapa kasus yang memunculkan seorang justice collaborator.
Di antaranya Tommy Sumardi dalam kasus pelarian Joko Chandra.
Terpidana kasus korupsi pengalihan hak tagih Bank Bali.
Mateus Joko Santoso, terpidana kasus korupsi bantuan sosial COVID-19.
Dan Agus Condro Praito terkait kasus korupsi pemilihan Miranda Gultom.
Sebagai Deputi Gubernur Bank Indonesia.
Peran justice collaborator sangat dibutuhkan dalam kasus pidana apa pun.
Untuk mengungkap kebenaran yang selama ini ditutupi.
Demi kepentingan kelompok tertentu.
Anur Gewang, CNN Indonesia.